Sebelum meninggalkan Indonesia dan bertolak ke Korea Selatan,
Mantan Presiden Amerika ke-44 menyempatkan diri.
Untuk mengunjungi SDN Menteng 01 Jakarta Pusat pada Sabtu sore.
Ini adalah kali pertama Obama kembali menginjakan kaki di sekolahnya.
Sejak 46 tahun silam.
Obama datang tepat pukul 5 lewat 15 sore di SDN Menteng 01 Jakarta Pusat.
Riuh warga sekitar, orang tua dan juga murid sekolah.
Menyambut kedatangan mobil Obama di Jalan Besuki Menteng, Jakarta Pusat.
Obama masuk ke dalam sekolah untuk menemui kepala sekolah.
Serta guru dan teman masa kecilnya.
Dalam kunjungannya yang berlangsung selama 15 menit itu,
Obama juga sempat menandatangani buku tamu sekolah.
Dan papan tulis di kelas di mana ia sempat belajar pada tahun 19.
pada pertama kali dia tanya
Datang, terus dia tanya, masih ingat?
Saya kasih tunjuk fotonya.
Ini ada di
Ini putus saya, putus kepala sekolah dan teman-teman yang ada di situ.
Kemudian saya sempat juga mencium dia.
Saya pengen cium.
Semua teman-teman dicium.
Dia masih.